Antara pasukan militer Filipina dengan kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Keluarga ABK asal Indonesia, Wawan Saputra, khawatir akan keselamatan anaknya.
Bersama 9 WNI lainnya yang masih disandera.
Iya, keluarga khawatir karena para sandera sangat rawan terkena tembakan.
Masyur Halide, ayah Wawan Saputra, khawatir akan keselamatan anaknya.
Saat mengetahui kabar bahwa 18 tentara Filipina tewas saat terlibat baku tembak.
Dengan kelompok Abu Sayyaf dalam operasi militer di Provinsi Basilan, Filipina Selatan.
Guna membebaskan 18 orang warga asing yang disandera.
Masyur mengkhawatirkan kondisi para sandera karena rawan terkena tembakan.
Namun berdasarkan informasi terakhir dari pihak Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Pada Minggu siang, ke-10 warga negara Indonesia yang menjadi sandera dalam keadaan baik dan selamat.
Ada kekhawatiran, ya kenapa ada agresi militer.
Ya, setelah kami menonton itu tidak lama kemudian ada konfirmasi dari Kemen.
Bahwa agresi militer itu tidak ada hubungannya dengan sandera yang ke-10 itu.
Kita ke informasi.